Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Hadirin dimohon berdiri.

Negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk.

Hadirin dipersilahkan duduk kembali.
Indonesia kini telah mencapai.
Budaya baru transportasi massal.
Dari masa ke masa, moda transportasi berkembang mengikuti zaman.
Sejak 2014, kami bersinergi menghadirkan teknologi terkini.
Karena transportasi massal adalah elemen vital dalam meningkatkan kualitas hidup masyarakat.
Komitmen Kementerian Perhubungan adalah terus berinovasi dan berkolaborasi bersama masyarakat.
Sehingga moda transportasi massal berkembang pesat dari sisi efisiensi.
Efektivitas, serta terintegrasi secara modern, aman, dan berkelanjutan.
Tak sebatas kemajuan sarana moda transportasi.
Kemajuan juga dilengkapi dengan pembangunan infrastruktur penunjang.
Yang memudahkan publik bertransportasi.
Hingga mampu mendorong pergerakan ekonomi bangsa.
Inilah perwujudan visi pemerintahan era Presiden Joko Widodo.
Dalam mengakselerasi percepatan transformasi.
Didukung kerja keras Kementerian Perhubungan.
Kini masyarakat dapat menikmati layanan transportasi massal.
Yang memenuhi prinsip keterpaduan.
Bersama Kementerian Perhubungan.
Indonesia siap melesat maju dengan budaya baru.
Hey, ancora me, ancora. I don't know.
Bungong jembang, mekar di.

Selamat pagi dan selamat datang di Hub Space.
Boleh tepuk tangan semua Bapak Ibu.
Terima kasih sudah hadir.
Untuk mengawali acara pada pagi hari ini, ada sebuah pepatah dari Madura yang mengatakan tak kenal maka tak sayang.
Ya, makanya kita akan memperkenalkan dulu siapa kita yang hadir di sini.
Ya, kebetulan mikrofonnya mati ya.
Apakah sudah dibenerin mikrofonnya?
Mungkin cek cek cek.
Sudahkah? Sudahkah? Sudah, sudah.
Apakah Bapak dan Ibu sudah mendengarkan suara saya?
Biar saya bisa menyapa semuanya ibu dan bapak yang sudah cantik dan juga ganteng-ganteng pagi ini.
Memang pembangunan transportasi itu harus bertahap demi bertahap.
Kereta cepat juga dari Jakarta Bandung dulu, baru nanti Jakarta Surabaya.
Bukan begitu Pak Luhut ya?
Tidak sabar untuk perkembangan itu semua.
Tapi kembali lagi kami akan memperkenalkan diri terlebih dahulu.
Dengan saya Nirina Zubir yang akan memandu acara ini bersama rekan saya.
Nama saya Budi Adiputro.
Bisa dipanggil Budi, bisa dipanggil Didit.
Asal jangan dipanggil Budi Karya Sumadi.
Itu mengambil alih ya.
Tapi yang pasti merupakan suatu kebanggaan bagi kami bisa menjadi bagian dari perhelatan besar dan juga penting dari perjalanan pembangunan perhubungan nasional.
Bangga sekali loh saya dengan perkembangan ini.
Merasakan sekali dari yang tadi yang Metro Mini, yang bus apa segala macam.
Tiba-tiba sekarang ada kereta.
Dan Mbak Nirina ini satu dari sedikit orang.
Sudah mencoba tuh ya.
Kereta cepat dan LRT di Jakarta.
Bersama Pak Luhut juga waktu itu.
Bersama Pak Budi juga nyobain kereta cepat.
Luar biasa sekali rasanya.
Itu saya taruh minuman ya.
Minuman mineral itu ditaruh di jendela.
Tidak bergetar sama sekali.
Lebih getar dulu presiden taksi itu ya.
Zaman dulu ya.
Tepuk tangan dong untuk perkembangan transportasi kita Bapak Ibu.
Nah, Bapak Ibu para hadirin sekalian.
Kita juga sudah kehadiran tamu-tamu spesial.
Pada pagi hari ini kita berikan tepuk tangan dan sambutan yang meriah.
Untuk, ya ini juga sekaligus tidak hanya sambutan, selamat datang.
Tapi juga sambutan selamat ulang tahun ke-76.
Ada Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Pak Luhut.
Selamat ulang tahun, Pak.
Dan masih luar biasa sekali.
Sehat terus ya Pak ya.
Paten sekali, Pak.
Ini saya kalau ke teman-teman Gen Z saya, Pak.
Pesan gini, Pak.
Kalau teman-teman ini pergi ke daerah Tebet Manggarai, Pak.
Ada restoran namanya Toba Dream.
Aku akan bilang ke orang-orang.
Mimpinya anak-anak Toba pengen jadi beliau.
Ya, Pak Luhut.
Juga saya ingin menyapa Menteri Perhubungan Republik Indonesia Pak Budi Karya Sumadi.
Selamat pagi Bapak.
Pak BKS, terima kasih Pak sudah datang Pak.
Kita juga sudah kehadiran.
Ini dari masih dalam lingkup koordinasinya Pak Luhut.
Ada Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Pak Sandiaga Uno.
Pak Sandi, terima kasih sudah datang.
Dan kita juga spesialnya Mbak Nirina.
Ada Pak Hairul Tanjung juga sudah hadir di tengah-tengah kita, Pak CT.
Selamat pagi.
Sudah hadir Pak JT.
Dan spesialnya Mbak Nirina.
Hari ini kita juga didatangkan atau didatangi oleh.
Menteri Perhubungan dari masa ke masa.
Jadi kita akan melihat perkembangan transportasi publik kita.
Itu dari masa ke masa tuh di bawah kepemimpinan beliau-beliau ini.
Pertama kita sambut.
Sebentar saya lihat.
Oh, yang terhormat Bapak Emil Salim.
Selamat pagi, Bapak.
Selamat pagi Prof Emil Salim.
Mudah-mudahan selalu sehat.

Tepuk tangan sekali lagi untuk Prof Emil.
Kami juga sudah kehadiran.
Di sini ada.
Bapak Jenderal Agum Gumelar.
Pak Agum Gumelar, terima kasih sudah hadir Pak Agum.
早安，Bapak, 早安。
Kalau sama Bapak ngomongnya adalah Mandarin.
Bapak kan luar biasa sekali bahasa Mandarinnya.
对不对，Bapak?
Iya. Lanjut, lanjut, nanti
Jadi Pak Agung selain bahasa Indonesia.
Bahasa Mandarin juga bahasa Sunda ya.
Itu juga lupa.
Selanjutnya sebelahnya Pak Agung, Mbak Nirina.
Ada yang terhormat Bapak.
Selamat pagi, Bapak.
Hatta, terima kasih sudah hadir.
Kami juga sudah kehadiran.
Di sini mantan Menteri Perhubungan juga.
Bapak Yusman Syafi'i Jamal.
Pak Yusman, terima kasih.
Sehat-sehat Pak Yusman.
Kita berdoa Pak Yusman selalu sehat.
Dan ini juga ada Menteri Perhubungan kita.
Ada Bapak Jenderal EE Mangindaan.
Pak Mangindaan, terima kasih sudah hadir.
Kami juga ucapkan selamat ulang tahun pernikahan ke-50 Pak Mangindaan.
Hari ini tuh penuh kebahagiaan.
Dan yang apalagi ini adalah juga merupakan puncak dari rangkaian perhelatan Hari Perhubungan Nasional.
Tahun 2023 ini, lebih tepatnya adalah tanggal 17 September kemarin ini.
Oh, jadi pas ya.
Antara ulang tahun Pak Luhut dan Hari Perhubungan Nasional tuh tanggalnya mirip-mirip.
Jadi memang cocok memang ini.
Nah, acara ini memang menjadi simpul interaksi dan kolaborasi.
Antara Kementerian Perhubungan bersama publik.
Dan seluruh mitranya.
Baik dari kalangan akademisi, komunitas hingga media.
Jadi sistemnya Pak Budi Karya Sumadi ini harus pentahelix.
Harus kompleks dan harus merangkum berbagai sektor.
Dan yang pasti Hubspace itu mengusung temanya yang adalah budaya baru transportasi massal.
Jadi tema ini sangat relevan dengan visi Indonesia Emas.
Yang dituntut untuk terus melakukan perbaikan, mengakselerasi pembangunan dan juga meningkatkan pelayanan.
Tidak hanya menjadi simpul interaksi ruang temu tadi antara pentahelix, Mbak Nirina.
Kita juga menghadirkan ada 4 event utama di Hub Space 2022.
Yang pertama ada Hub Expo.
Ini berupa pameran pencapaian pembangunan perhubungan Republik Indonesia.
Jadi apa sih yang sudah dicapai?
Apa yang paling baru dan apa yang akan direncanakan?
Ada juga Hub Talks yang adalah event talk show yang menghadirkan narasumber lintas bidang.
Baik dari pegiat transportasi,
Pengelola bisnis transportasi hingga pengambil kebijakan konektivitas nasional atau stakeholder.
Dan yang tidak kalah paten ini pagi hari yang sudah bikin area JCC ini ramai.
Ramai dari tadi pagi loh.
Saya dari pagi datang tuh udah ngelihat itu antrian sudah melingkar.
Nah, ini ada travel fair bersama Kemenhub dengan PT KAI Wisata.
Jadi ada dari tadi ditawarannya adalah.
Ibu Bapak ngantri apa ya?
Ini loh Mbak lagi ada promo katanya.
Betul. Jadi ada berapa
Ribu untuk pergi ke kota tertentu.
Pokoknya akan mendapatkan experience naik kereta dengan harga yang sangat miring.
Kalau bahasa marketing properti itu hari Senin harga naik.
Hari ini semuanya kumpul.
Dan kemudian juga ada Hub Stage menghadirkan banyak lomba lintas generasi, hiburan dari para artis hingga komedian Indonesia.
Betul, Mbak Nirina.
Dan saya tahu Bapak Ibu sudah mulai resah dan sudah mulai bosan melihat kami berdua bicara dari tadi.
Untuk mengawali acara pada pagi hari ini, kami mengundang yang terhormat Bapak Budi Karya Sumadi,
Menteri Perhubungan Republik Indonesia untuk bisa menyampaikan laporan seputar rangkaian acara Hari Perhubungan Nasional hingga puncaknya di Hub Space 2022.
Kami berikan tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Budi Karya Sumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan.
Binsar Panjaitan, sekali lagi Pak, ulang tahun Pak, kemarin meriah sekali dan semua tokoh lintas sektoral dan sebagainya datang.
Selamat ulang tahun, Pak.
Pak Luhut ini adalah orang yang saya hutang nyawa sama Pak Luhut.
Beliaulah yang menyelamatkan saya dari COVID.
Terima kasih, Pak Luhut.
Lalu ada Pak Sandi Uno.
Pak Sandi, saya diperintah Presiden.
Kalau kamu kerja.
Nah, itu deliver kalau pariwisatanya maju.
Ini diperintah Pak Jokowi, perintah Pak Luhut untuk memajukan pariwisata.
Terima kasih, Pak.
Para menteri-menteri di sini, saya bangga sekali.
Semua hadir di sini.
Saya sering sowan.
Tahun tapi energik sekali.
Nanti saya minta untuk memberikan suatu saran dan catatan apa yang kita sudah lakukan.
Karena nanti di pameran nanti terlihat bahwa kita mempunyai suatu budaya baru.
Meletakkan budaya baru, yaitu angkutan massal.
Perkotaan maupun antar kota.
Ini tanggal lahirnya sama dengan saya gitu.
Sama sangat gitu. Mudah-mudahannya rezekinya sama Pak.
Lalu Pak Agung.
Ini juga legendaris ya.
Selamat datang Pak Agum.
Salah satu artis daripada Angkatan Darat.
Lalu Pak Syafi'i Jamal.
Kita bangga dengan Bapak.
Atau yang mewakili.
Dan juga Pak Mangindaan datang di sini.
Baru ulang tahun 50 perkawinan.
Makanan Manadonya enak banget loh.
Dan tentu juga Pak Jonan atau yang mewakili.
Ini pentahelix kita buktikan hari ini, Pak.
Ini kita dibantu atau melakukan kolaborasi dengan Pak CT.
Transmedia, Detik, dan sebagainya.
Ini saya jujur nggak bayangkan ini bisa terjadi seperti ini.
Semalam sampai jam 11 malam kami ada.
Lalu ada Prof. Emilia.
Lalu ada Rektor ITS Pak Muhammad Azari.
Dan yang mewakili ITB, Profesor Taufik.
Juga yang mewakil UI, Profesor Dedi.
Nah, mengapa empat importer ini kita undang?
Karena empat universitas ini adalah partner sejati.
Dan memberikan dukungan kepada Kementerian Perhubungan.
Terima kasih sekali, Pak.
Nah, tentu kami ucapkan di sini Bu Agum di belakangnya banyak bekas anak buah tuh, Bu.
Ya, Bunga Keindahan itu Ibu Dharma Wanita.
Sekarang kompak banget.
Lebih kompak dengan kami-kami yang di perhubungan.
Pimpinan BUMN, dan semua tamu yang hadir di sini.
Tadi disampaikan bahwa hub space, hub space yang benar Pak, bukan hub space, perhubungan.
Kalau hub itu artinya lain.
Ini adalah satu mimpi, cita-cita, visi Pak Presiden untuk diletakkan.
Saya di bawah koordinasi.
Pak Luhut mendapatkan tugas bahwa ada satu budaya baru, yaitu angkutan massal perkotaan.
Jadi jangan lagi macet.
Karena kabinet ini Pak Presiden Jokowi dipimpin oleh Pak Luhut.
Kami meletakkan dasar-dasar.
Bayangkan, kita tidak terbayang dulu ada MRT, ada LRT.
Dan ada kereta api cepat.
Wus, wus, wus.
Ini Pak Luhut ini wah all round ya.
Jadi terima kasih Pak Luhut.
Kalau ada Pak Ruhut saya memilih juga, Pak.
Nah, kita tentu mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang memberikan dukungan pada kita.
Karena kita bukan apa-apa apabila tidak ada kolaborasi termasuk pentahelix yang seperti kan disampaikan Pak Mas Budi tadi.
ada beberapa kata kata
Ada beberapa kegiatan.
Satu, ini nanti ada pameran.
Ada kereta cepat.
Ada satu sistem mekanisme yang juga kita akan lakukan.
Dan hari ini rame, Pak, di sana, Pak.
Yang mengantri tiket KAI.
Dan ini memberikan satu kolaborasi yang bagus.
Dan semua orang bisa naik.
Keretaan bisnis tapi harganya miring.
Dan itu luar biasa.
Terima kasih Pak Didi.
Dan hari ini juga kami mengajak semua pemangku kepentingan.
Dari darat, laut, udara, kereta api.
Semua ini kita kompak.
Pak Luhut, kami laporkan bahwa kita ini ingin membangun satu kebanggaan.
Kebanggaan bagi insan perhubungan.
Agar amanah Pak Presiden.
Dan menuju Indonesia Maju di 2045 itu berhasil.
Ya, terima kasih Pak CT.
Ini kalau menurut Pak CT ini pertama kali dilakukan secara luar biasa ya Pak ya.
Ini bukan bermewah-mewah, Pak.
Kita urunan, Pak.
Nggak ada pakai APBN Pak sini.
Jadi urunan semua stakeholder.
Terima kasih yang jadi sponsor ya.
Tadi terlihat yang gede itu sponsornya gede.
Yang kecil ya kecil gitu.
Nanti satu waktu tahun depan kita mengadakan semuanya gede, Pak.
Jadi kita bisa bikin lebih baik.
Pak Luhut, Pak CT, para Pak Emir Salim dan Bapak Ibu sekalian.
Kita memang akan ada talk show.
Talk show-nya juga nggak serius-serius amat gitu.
Nanti saya menggantikan Cak Lontong, Pak, jadi moderator.
Tapi saya ambil anunya, apa namanya, uangnya, dia yang kerja gitu ya.
Pinter memang Pak CT ini membuat satu hal-hal yang luar biasa.
Pak, nanti kasih tahu anak cucu ya, Pak.
Nanti malam itu ada Jakarta 40.
Jadi Pak Luhut dan Pak Emil, cucunya suruh datang Pak nanti Pak.
Bukan kita duduk seperti ini.
Festival. Mudah-mudahan ada juga Pak Hatta sama Pak Mangindaan dan Pak Luhut.
Kan seneng musik.
Kita loncat-loncat di bawah Pak nanti Pak.
Jadi mungkin Jakarta.
Hari kedua ada namanya Kahitna.
Ibu-ibu pasti seneng kan itu ya.
Datang ya Bu ya.
Jangan nggak datang.
Dan hari terakhir Pasa Ungu.
Pas Unu ini ya melo lah gitu ya.
Tapi itu satu.
Nah, kolaborasi ini sekali lagi saya menyampaikan Pak Luhut.
Supaya dilaporkan Pak Presiden.
Bahwa kita ingin membangun budaya baru transportasi berbasis.
Kalau Bapak ketemu, ajak Pak Presiden ke sini, Pak.
Ajak Pak Presiden di sini 30 menit.
Yang selama ini kita khusus kita tampilkan.
LRT yang kita buat sendiri juga kita tampilkan.
Jadi kalau Pak Presiden datang sini adalah kita menunjukkan bahwa.
Presiden selalu.
Jika ada waktu 30 menit.
Itu memberikan semangat untuk kita semuanya.
Kita doakan datang.
Ini ngarep-ngarep semua, Pak.
Tapi hari ini Pak Luhut ke sini kami juga semangat, Pak.
Tadinya wah kita buka sama-sama sendiri.
Tapi Pak Luhut adalah energi untuk Kementerian Perhubungan.
Bapak Ibu sekalian.
Saya tidak berpanjang lebar.
Saya ucapkan terima kasih.
Dan hadirin sekalian.
Karena saya yakin tanpa kerjasama.
Nggak mungkin kita melaksanakan.
Dengan semangat dari Pak Jokowi.
Dengan perintah dari Pak Luhut.
Kami akan laksanakan menjadi insan perhubungan yang membanggakan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Pak Budi.
Saya harapkan untuk kehadirannya tetap di atas panggung, Pak.
Karena habis ini kita akan memberikan penghargaan.
Perhubungan kepada para rektor-rektor yang tadi sudah disebutkan.
Karena mitra-mitranya, teman berpikirnya Pak Budi Karya Sumadi.
Sehari-hari, Pak, ya.
Para rektor dan akademisi ini.
Namanya juga pentahelix ya Pak ya.
Kita akan undang untuk mendapatkan penghargaan apresiasi kemitraan perhubungan.
Yang pertama kami mengundang Rektor Institut Teknologi Bandung,
Profesor Reini Juhairini Wirahadikusumah.
Yang pada pagi hari ini diwakili oleh Profesor Taufik Hidayat.
Kepala Biro Kemitraan ITB untuk bisa naik ke atas panggung.
Apresiasi Kemitraan Perhubungan.
Jadi ITB ini termasuk institusi perguruan tinggi.
Yang banyak menyumbangkan masukan di balik kebijakan strategis.
Pengembangan Sistem Transportasi Nasional.
Tadi dari Bandung ya.
Mbak Nirina. Kita masih dari Jawa Barat.
Kali ini ke Depok.
Nah, kita akan undang Rektor Universitas Indonesia.
Yang pada pagi hari ini diwakili oleh Wakil Rektor Bidang Kerjasama.
Jadi UI ini menjadi salah satu perguruan tinggi.
Yang aktif berkontribusi menelurkan riset dan inovasi.
Untuk perbaikan transportasi publik.
Ini tadi yang sudah disinggung oleh Pak BKS.
Ini keluarga sendiri kalau kata Pak Budi Karya Sumadi.
Rektor Universitas Gajah Mada.
Jadi ini memimpin sejumlah kerjasama strategis dengan Kementerian Perhubungan.
Mulai dari pengembangan sumber daya manusia.
Hingga program-program strategis.
Seperti pengembangan konsep kota berbasis bandara.
Di sejumlah wilayah.
Termasuk di ibu kota negara Nusantara.
Dan yang terakhir ini dari Jawa Timur.
Jangan lupakan Jawa Timur.
Jadi ITS ini termasuk banyak menelurkan produk-produk teknologi.
Pembuatan angkutan publik.
Beberapa di antaranya riset pengembangan tol laut.
Teknologi Kapal Pariwisata.
Hingga sistem cerdas dalam layanan angkutan.
Seperti Autonomous Rail Rapid Transit.
Atau ART. Ya, kami mohon.
Kepada Bapak Menteri.
Penghargaan apresiasi.
Kemitraan Perhubungan. Kepada.
Empat orang akademisi yang
Mewakili empat universitas.
Terbaik di republik ini. Selamat.
Sekali lagi kepada Bapak dan
Ibu menerima penghargaan apresiasi.
Kemitraan Perhubungan ini the real pentahelix kayak gini, Mbak. Yes. Jadi pemerintah nggak jalan sendiri, rek apa.
Kampus juga nggak jalan sendiri, tapi kolaborasi. Betul. Ide-ide briliannya untuk menjadikan
Perhubungan kita lebih maju lagi, berkembang lagi. Betul, karena kalau kata Pak Budi Karya, kalau
Pak Budi Karya suruh kerja, suruh mikir juga pusing juga. Jadi biar Pak Rektor-rektor dan.
Akademisi yang mikir Berbarengan gitu ya. Bukan begitu Pak Budi Karya? Betul katanya. Betul, saya jawabin aja, betul.
Karena Bapak lagi sibuk memberikan penghargaan. Iya, kalau kata Pak Luhut udah paten itu barang.
Oke, dipersilakan untuk Iya, diabadikan terlebih dahulu. Kita berfoto bersama dulu.
Terima kasih kehadirannya para rektor dan kami minta untuk kembali ke
Tempat duduknya, namun Pak Budi, Pak Budi tetap di atas panggung ya. Kecuali Pak Menteri tetap di atas panggung.
Pak ya, karena Selanjutnya kita akan memberikan juga penghargaan, sebuah apresiasi apa yang kita capai.
Hari ini pasti tidak terlepas dari kontribusi dan dedikasi para pendahulu, menteri-menteri perhubungan.
Dari masa ke masa. Nah, kita akan memberikan penghargaan apresiasi kemitraan perhubungan.
Kepada para menteri. Yang pertama. Ya. Enggak deng, dedikasi perhubungan. Ya, ini agak-agak salah. Iya ya, dedikasi perhubungan ya. Dan
Yang pertama adalah kepada Profesor Emil Salim. Ini adalah periode 28 Maret 1973.
1978. Berikan.
profesor emil zalim menteri perhubungan tahun tujuh puluh tiga hingga tujuh puluh delapan kalau kita tahu pak emil bisa apn memimpin kementerian perhubungan empat puluh tiga tahun menuju pertama
Pak Emil, di saat Pak Emil memimpin Kementerian Perhubungan.
Ini membuat beberapa dan banyak sekali gebrakan besar.
Salah satunya penambahan 30 armada kapal.
Kemudian kalau yang kita kenal dengan SKSD Palapa.
Nah, ini zaman Pak Emil Salim juga.
Dan juga memberikan kontribusi terhadap pelayanan perhubungan di tanah air.
Kalau Pak Emil masih semangat, rasanya kita harus juga lebih semangat.
Dan selanjutnya Mbak Nirina.
Kita akan panggil Jenderal TNI Purnawirawan Agung Gumelar.
Menteri Perhubungan 1999, 2001 dan 2001.
Untuk juga menerima penghargaan.
Beliau ini adalah figur yang memprioritaskan pengembangan SDM perhubungan.
Di antaranya membangun kampus Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Sekolah Tinggi Penerbangan dan Sekolah Tinggi Transportasi Darat.
Selanjutnya kami mengundang ke atas panggung.
Dr. Insinyur Muhammad Hatta Rajasa, Menteri Perhubungan.
Pak Hatta, kami persilakan.
Pak Hatta ini juga menata kebijakan asas cabotage.
Dengan mewajibkan penggunaan bendera merah putih bagi kapal-kapal yang beroperasi di perairan Indonesia.
Dan selanjutnya ini yang juga semangat sehatnya harus kita apresiasi.
Adalah Bapak Insinyur Yusman Syafi'i Jamal.
Periode 2007 hingga 2009.
2009. Beliau ini memimpin pembenahan sistem transportasi nasional yang berorientasi pada jaminan keselamatan publik.
Jadi Pak Yusman juga mantan ini.
Pemimpin di PT Dirgantara Indonesia, kalau dulu IPTN.
Dan selanjutnya tentu saja kami mengundang.
Letjen TNI Purnawirawan.
Menteri Perhubungan dari Oktober 2011 hingga Oktober 2000.
Beliau ini mengutamakan pelayanan perhubungan di pulau-pulau terluar.
Seperti penambahan armada 47 kapal perintis.
Dan karena beberapa juga tidak hadir.
Namun kami juga turut mengundang.
Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi.
Bapak Luhut Binsar Panjaitan untuk bisa naik ke atas panggung.
Dan bersama Pak Budi Karya Sumadi memberikan penghargaan kepada.
Para menteri perhubungan dari masa ke masa ini.
Atas dedikasinya kepada dunia perhubungan Indonesia. Dedikasi perhubungan.
Ya, boleh diberikan trofinya.
Ini luar biasa ya.
Mbak Nirina, kalau kita ngelihat ini.
Dari masa ke masa kita mengingat lagi flashback.
Dari mulai zaman bis kota.
Kemudian naik bis kota pakai AC.
Kalau saya sih merasakan ya.
Benar-benar yang waktu itu dulu angkot tuh masih 50 rupiah, 100 rupiah.
Kamu gak ngerasain ya?
Nggak kerasa, nggak kerasa.
Karena saya dulu jarang bayar ya.
500, kemudian 1.000, kemudian naik lagi.
Tapi fasilitasnya semakin luar biasa dan berkembang terus.
Sehingga ada yang namanya kereta cepat Indonesia Cina.
Dan masih ingat mungkin di zamannya Pak Agum Gumelar dan Pak Hatta.
Kita bisa menikmati.
Harga tiket pesawat yang sangat terjangkau.
Karena zaman dulu itu orang yang naik pesawat tuh pasti.
Pak Luhut aja lah yang bisa kayak mungkin dan teman-teman ya.
Sehingga makanya akhirnya lahirlah travel blogger.
Luar biasa semuanya.
Jadi Indonesia semuanya bisa diliput dan dilihat. Ya,
Mohon kesediaan untuk berfoto bersama, Pak.
Dengan para menteri perhubungan dari masa ke masa.
Baik, mohon izin Pak Luhut dan Pak Budi Karya.
Di sini juga sudah hadir senior kita, Profesor Emil Salim yang sudah mau hadir di tengah-tengah kita.
Pak Luhut, izin Pak, kita mau mohon kesediaannya Pak Emil.
Juga memberikan selayang pandang sepatah dua patah kata untuk.
Kami-kami semua, Pak Emil.
Terima kasih kepada Bapak Menteri.
Yang telah menyampaikan.
Tahun yang lalu.
Tanah air Indonesia.
Sebagai ibu kota negara.
Dengan seluruh penjuru.
Dan di mana saja.
Selama ada telepon.
Kau bisa berhubungan.
Antara satu daerah.
Dengan daerah lain.
Kata Pak Harto.
Pemerintah mengembangkan juga.
Yang mengunjungi daerah terpencil.
Bahwa sampai sekarang.
Di tanah air kita.
Di Indonesia Timur.
Untuk menjadikan udara.
Maka di samping Garuda.
Kapal udara perintis.
Di seluruh Papua.
Di mana pun kau ada lapangan sepak bola,
Apabila bisa pesawat mendarat.
Pesawat udara perintis Twin Otter Merpati.
Pasti akan tiba.
Di daerah terpencil mana pun.
Di tanah air kita.
Permintaan keempat dari Pak Harto adalah.
Tetapi pariwisata yang kau kembangkan, kata beliau.
Karakter bangsa kita.
Maka lahir program.
yang memisahkan kita dengan bangsa kita dan bangsa kita yang memiliki kekuatan yang sangat penting untuk kita
Bahkan kawasan wisatawan.
Terpisah dari objek-objek pariwisata.
Hubungan ketiga ini.
Tidak boleh rusak.
Maka pemukiman pariwisata dipisahkan.
Dari areal objek wisata.
Tahun yang lalu.
Bahwa kelima tugas.
Dan pencapaian itu.
Adalah berkat teman-teman.
Menjadi duta besar.
Ada dirjen yang naik.
Pangkat menjadi jenderal.
Ada dirjen yang dinaik.
Yang telah mereka lakukan.
Mereka tidak ada.
Agar mereka diterima.
Di sisi Tuhan.
Yang hanya mengurus.
Wilayah Republik Indonesia.
Dan jika ini tercapai,
Menyanyikan lagu kebangsaan.
Dengan penuh kebanggaan.
Tidak hanya sebagai lagu.
Berikan tepuk tangan yang meriah.
Atas nasihat dari senior kita.
Dan untuk berikutnya kami memohon juga.
Laksamana Freddy Numberi.
Dan juga Bapak Ignatius Jonan.
Untuk juga bisa menerima penghargaan.
Serupa mewakili Pak Freddy Numberi.
Dan Bapak Ignatius Yonan.
Jadi ini adalah momen yang istimewa ya.
Bagaimana kita melihat negara.
Tidak melupakan jasa-jasa mereka.
Yang telah mendharma baktikan dirinya.
Untuk kemajuan bangsa.
Luar biasa Pak Emil Salim ya.
Tugas kita semua yang melanjutkan.
Pak Emil yang membangun.
Dan membuat fondasinya.
Tugas kita semua.
Terima kasih untuk Pak Emil.
Dan juga semua menteri terdahulu.
Ini membanggakan sekali momen ini.
Dan juga membuat kita merasa.
Bahwa di usia yang sekarang.
Dengan kita melihat Pak Emil.
Kita masih bisa terus.
Memberikan sesuatu.
Pesan-pesan yang membuat kita.
Diingatkan kembali ya Budi ya.
Betul sekali, Mbak Nirina.
Dan kita juga sudah kehadiran.
Ada Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dari masa ke masa.
Dari tadi kalau nggak pakai.
Tepuk tangan sekali lagi Bapak Ibu.
Para hadirin sekalian.
Untuk Profesor Emil Salim.
Dan para menteri perhubungan dari masa ke masa.
Baik, Bapak Ibu, kalau sudah.
Kami persilakan untuk bisa.
Duduk kembali dan kami mohon.
Kesediaannya Bapak Luhut Panjaitan.
Untuk bisa tetap di atas.
Makasih Pak Sandi, makasih Prof Emil.
Dan sekarang adalah waktunya kita.
Untuk mendengarkan sambutan.
Dan ingat ya, ini adalah hub space.
Karena ini adalah perhubungan.
Betul, tapi tadi kalau kata Pak Budi Karya.
Ini juga bisa jadi.
Ini menjadi titik simpul.
Baik. Iya, Pak. Pak Luhut.
Luar biasa, Mbak, suatu kebanggaan.
Hari Perhubungan 2022.
Selanjutnya kami persilakan kepada Bapak Luhut Panjaitan.
Untuk bisa memberikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Menteri Perhubungan Bapak Budi Karya.
Sumadi dengan Ibu.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Bapak Sandiaga Uno.
Para Menteri Perhubungan.
Pendahulu Bapak Profesor.
Bapak Agum Gumelar.
Bapak Hatta Rajasa.
Bapak Jusman Safi Jamal.
bapak jusman safi jamal
Juga.
Pak Hairul Tanjung.
Juga Rektor UGM.
Dan yang hadirin yang
Bahagia.
Pertama-tama saya pribadi menyampaikan selamat hari.
Kepada seluruh jajaran Kementerian Perhubungan.
Dan insan transportasi.
dan sekaligus terima kasih kepada bapak luhut panjaitan

Kontribusi Bapak Ibu.
Untuk kemajuan sektor transportasi kita.
Di.
Di pagi hari yang berbahagia ini,
Saya hadir di sini.
Diperintahkan Bapak Presiden Joko Widodo.
Untuk memberikan sambutan.
Dan sekaligus membuka secara resmi.
Pembangunan 5 tahun Kabinet Indonesia Maju.
2019 2020.
pembangunan lima tahun kabinet indonesia maju
pembangunan lima tahun kabinet indonesia maju
Struktur.
Dan sesuai arahan Presiden.
Pembangunan infrastruktur harus mampu.
Menghubungkan kawasan produktif yang sudah ada.
Masyarakat diharapkan dapat merasakan manfaatnya.
Hadirin yang saya banggakan, tugas mewujudkan konektivitas transportasi yang memadai di
Seluruh wilayah Indonesia tidaklah hal yang mudah.
Namun dengan kerja keras, berbagai program pembangunan infrastruktur transportasi bisa.
Diselesaikan meskipun beberapa di antaranya masih belum mencapai target yang kami lakukan.
Meskipun demikian, secara keseluruhan pembangunan sektor perhubungan di berbagai wilayah di
Indonesia meliputi transportasi darat, laut, udara, dan kereta api dapat diselesaikan secara baik.
Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, kita juga untung ada Pak Budi yang bekerja keras dengan timnya.
Dan saya pikir pencapaian-pencapaian dilakukan sudah sangat banyak.
Kereta api cepat Jakarta-Bandung, saya kira nanti tanggal 2 akan soft launching oleh Presiden.
Dan kemudian sudah Presiden memerintahkan kita untuk membuat studi mengenai kelanjutan.
Kereta api cepat Jakarta Bandung sampai ke Surabaya, nanti melalui Kertajati, melalui Jogja.
Solo dan Surabaya. Karena Jawa ini adalah akan menjadi kota pulau. Oleh karena itu tidak dapat.
Diungkiri bahwa itu harus dilakukan. Uji coba yang sudah jalan dengan kereta api cepat ini.
Waktu 30 menit kita sudah sampai di Padalarang dan semua konektivitas sampai di Bandung.
Kurang dari 1 jam. Dan ini saya pikir hal yang sangat nyaman kita lakukan.
LRT pun demikian, Bapak Presiden telah memerintahkan kemarin rapat kami untuk segera dari Bogor sampai
Disambungkan ke Jakarta dan studinya sekarang sedang jalan. Begitu juga kereta api LRT underground dari lapangan terbang.
Bali sampai ke Semanggi melalui nanti Seminyak, karena di tahun 2025 itu penumpang akan mencapai 20.
Juta orang yang masuk di Bali dan itu akan membuat perhitungan kita stuck 3 jam kalau itu tidak dibangun.
Dan pendanaan saya kira Pak Menteri Perhubungan sudah punya inisiatif yang bagus, yaitu nanti tiket dikasihkan 3 dolar.
Orang yang akan datang dari luar negeri sehingga pendanaan tidak menjadi isu.
Isu sekarang adalah studi dan kita akan menawarkan pada negara yang mau cepat melakukan investasi.
Dan dilakukan juga dengan cepat serta teknologi transfer.
Bapak Ibu sekalian, juga saya terlibat banyak sekali dengan perhubungan ini.
Dan saya juga melaporkan bahwa pelabuhan-pelabuhan besar kita dari 25% cost-nya dulu.
Sekarang sudah bisa kita turunkan 17% dan itu masih saya kira masih lebih baik Singapura dengan Tanjung Pelepah.
Tapi kita tidak boleh membandingkan hanya satu pelabuhan dengan Indonesia yang besar.
Dengan digitalisasi yang kita lakukan ini, saya kira seluruh pelabuhan-pelabuhan terkoneksi Indonesia.
Dalam waktu dekat kita akan bisa berkisar di antara 5, 16, 17%.
Dan kita miliki 2.000 lebih pelabuhan yang harus.
Kita urus, dan ini juga masalah sendiri karena faktor penyeludupan juga akan terjadi di sana.
Transportasi ini menjadi sangat penting karena masalah polusi adalah paling besar sumbernya adalah transportasi.
Di samping PLTU dan sebagainya.
Tapi kami sudah mampu mengidentifikasi ini.
Itu sebabnya kami push sekarang mengenai EV untuk segera jalan.
Misalnya kemarin rapat hari Rabu, kami sudah laporkan dengan Menteri Perhubungan pada Presiden.
Bahwa bus EV, bus listrik akan kita stretch 15 tahun sehingga dengan demikian harganya bisa turun.
Dan itu akan membuat kenyamanan lebih banyak lagi di Jakarta.
Kemarin sudah diputuskan juga oleh Presiden untuk mengintegrasikan seluruh transportasi yang ada di Jakarta.
Dan saya kira pekerjaan besar dari Menteri Perhubungan Pak Budi Karya yang menurut saya bekerja sangat bagus.
Dan saya yakin dalam satu bulan Presiden kasih timeline.
Kita akan bisa merumuskan ini dan kita undang juga semua organisasi mengenai masyarakat transportasi untuk membuat.
Karena ini masalah-masalah kita rame-rame.
Tidak boleh ada yang mengklaim bahwa ini hanya masalah satu pemerintah saja.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, pengembangan transportasi ramah lingkungan yaitu kendaraan listrik.
Ini menjadi sangat penting sehingga waktu dekat kita akan tanda tangan kerjasama dengan satu perusahaan yang nomor 3 terbesar di Tiongkok.
Menginvestasikan EV di Indonesia, dan saya sudah minta sama mereka untuk mereka juga bisa join.
Dengan pemerintah Indonesia atau private sector Indonesia untuk membuat mobil listrik. Nah, oleh karena itu kita sudah bentuk.
Tim, dan tim ini dipimpin ahli-ahli kita dari berbagai universitas, dari ITB, UI, UGM, dan saya kira ITS ikut, itu untuk menyiapkan.
Kerjasama dalam research dan kemudian kita bisa nanti melakukan leap.
Frog dari sini untuk bisa mobil Indonesia keluar.
Karena mobil listrik saya kira tidak seperti combustion, itu lebih sederhana untuk penyelenggaraannya.
Hari ini saya kira penting dilakukan dan untuk Indonesia tetap makin mandiri.
Itu sebabnya kita paksakan LRT itu harus buatan Indonesia.
Dan ternyata ya kita bersyukur LRT ini bisa jalan.
Dan saya senang dengan Pak Budi Karya, beliau juga sangat keras juga untuk melakukan local content.
Saya kebetulan ketua lokal konten, jadi semua yang bisa kita buat dalam negeri, dalam buatan dalam negeri kita harus lakukan.
Kalau di sana sini ada yang kurang, itulah satu proses belajar yang harus kita lewati.
Dan seperti LRT sekarang, saya kira itu juga para pakar-pakar Indonesia yang terlibat.
Ya, awal-awalnya emang ada.
Kurang di sana sini, tapi sekarang kita lihat sudah makin bagus.
Sehingga LRT nanti ke Bogor, LRT di mana saja dibangun Indonesia, itu akan semua buatan anak bangsa ini.
Digitalisasi dan smart mobility merupakan penerapan teknologi digital.
Perlu mulai ditingkatkan dan implementasinya.
Sistem transportasi cerdas untuk dapat mengingatkan waktu tempuh.
Kualitas perjalanan, keamanan, dan penggunaan kapasitas yang lebih efisien.
Berbagai proyek pembangunan program transportasi.

Jelas membutuhkan kontribusi dari berbagai stakeholders.
Saya senang sekali bahwa Pak Budi merangkul semua bidang transportasi.
Bapak Ibu sekalian, tidak mudah mengatur negara ini dan tidak mudah juga mencapai ini semua.
Mimpi yang disampaikan oleh Pak senior kita, Pak Emil Salim 50 tahun yang lalu.
Diperintahkan Pak Jokowi, bertahap itu kita capai dan bertahap kita lakukan.
Jadi kita sekarang sudah mulai melihat bahwa bagaimana kapal yang nanti pakai solar panel.
Dan semua sedang kita kerjakan.
Itu sebabnya kita harus membangun end to end dan kita punya raw materialnya semua.
Dan itu harus kita paksa dan saya kira bisa.
Dan kita harus bangga jadi orang Indonesia karena kita mulai dilihat orang.
Dan Indonesia ini saya pikir dengan anak-anak muda Indonesia.
Kalau diberi kesempatan, mereka mampu membuat yang lebih baik ke depan ini.
Bapak Ibu sekalian, demikian sejumlah hal yang perlu saya sampaikan.
Kesempatan ini dan sekali lagi selamat pada Pak Budi.
Yang sudah membawa perhubungan pada level seperti ini.
Dan saya bangga lihat Anda yang telah bekerja dengan keras.
Dan saya kira kita semua juga menyampaikan apresiasi pada Pak Budi.
Sekali lagi, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami mohon Pak Luhut untuk tetap ada di atas panggung.
Dan kami memanggil untuk Pak Budi untuk naik ke atas panggung.
Dan ini memang ya.
Sebuah, tadi Bapak udah ngomong kan yang kereta api Whoosh Whoosh itu.
Saya waktu pas lagi naik, itu saya punya pengalaman yang luar biasa.
Pas lagi naik itu kan 27 menit dari Jakarta ke Padalarang dari Halim.
Rasa ya.
Sampai di Bandungnya lagi kurang lebih tambah 20 menit.
Dan itu kayak otak saya belum memproses bahwa kita tuh udah sampai gitu loh di Bandung.
Kayak, hah, beneran ini kita udah nyampai di Bandung.
Ya, dan Pak Luhut dan Pak Budi Karya sudah ada di depan Tuas.
Ini akan ada pembukaan Hub Space 2022.
Tapi saya mendapatkan informasi valid.
Karena yang memberikan informasinya Pak Menteri Perhubungan.
Bahwa Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi.
Segera bergabung bersama kita pada pagi hari ini.
Jangan dianggurin Pak Luhut sama Pak Budi Karya ya Pak.
Kita harus tunggu presiden.
Nah, tadi Pak Luhut mengatakan lokal konten, lokal konten.
Kalau bicara bangga buatan Indonesia dalam
Industri perhubungan kita gimana menurut Pak Luhut?
Ya, pertama kita mesti akuin ya.
Bahwa kita beruntung punya presiden seperti Pak Jokowi.
Yang berani juga mendengar dan mau berani mendengar.
Pandangan-pandangan yang kadang-kadang agak ekstrim.
Begitu untuk kebaikan, tapi dengan reasonable yang bagus.
Dan saya pikir mengenai local content ini.
Beliau itu sangat-sangat kencang.
Dan nanti beliau akan ada di sini, makanya beliau pengen melihat tadi pameran ini.
Berapa banyak yang kita gunakan local content tadi itu.
Salah satunya yang kita lihat adalah bangku untuk pesawat yang ada di depan ya Pak ya.
Itu adalah produk dari UMKM ya Pak ya.
Nah betul, jadi hilirisasinya itu nggak cuma yang Pak Luhut selama ini ceritakan.
UMKM juga terlibat ya Pak Budi Karya Sumadi ya.
Untuk bisa mensupport industri perhubungan, salah satunya industri penerbangan.
Nah, gimana Pak melibatkan juga sektor-sektor UMKM yang jumlahnya ini paten Pak,
Juta di Indonesia ini, Pak.
Sebelum bicara UMKM.
Saya meneruskan apa yang disampaikan Pak Luhut. Siap.
Kadang-kadang kalau Pak Presiden perintah, kita bayangin apa bisa ya kita ya.
Apa bisa gitu LRT ya Pak ya.
Kita bisa, ya. Kereta cepat banyak yang nyinyir, sekarang pada oke.
Semuanya begitu, mudik, tiba-tiba satu perintah dan oke ya Pak ya.
Jadi kalau memberikan satu tugas.
Itu memang benar-benar luar biasa.
Luar biasa Pak ya, termasuk Pak, tepuk tangan Bapak Ibu.
Karena pada saat mudik kemarin, Pak.
Itu saya lihat Pak Kakor Lantas agak lebih bisa santai, Pak.
Lebih sering Ngopinya lebih sering. Itu sahabat saya.
beri nih pak beri nih pak
Karena nah, ini tepuk tangan untuk Pak Kakor Lantas.
Ngopi-ngopinya lebih sering Pak karena relatif jalannya lancar ya Pak, paten ya Pak.
Nah, lagi Pak Luhut tadi bicara mengenai.
Pentahelix penting tadi Pak Budi Karya sudah.
Ini penting sekali karena harus mengumpulkan banyak sekali sektor, Pak.
Ini kerja bersama, kerja keroyokan.
Termasuk juga melibatkan UMKM kita gitu Pak.
Dalam industri yang mungkin pada teknologi ini.
Gimana Pak Luhut melihatnya?
Sekarang sebenarnya mungkin banyak teman-teman tidak nyadari.
Bahwa government procurement atau belanja pemerintah 1.600 triliun.
Dan tiap tahun cenderung naik.
Dan itu sekarang bertahap kami masukkan ke.
Nah, itu akan membangun tadi UMKM kita banyak.
Dan itu kalau Anda lihat sekarang betapa makin banyak UMKM tumbuh.
Sehingga juga itu akan mengurangi korupsi.
Berkali-kali saya sampaikan itu.
Tapi banyak yang nyinyir juga, bilang wah Pak Luhut tidak setuju OTT.
Saya nggak setuju OTT, kalau untuk apa OTT kalau bisa kita cegah OTT.
Nah, itu sebabnya, dan kami kerjasama dengan KPK.
Jadi yang menyusun program ini juga kami semua.
Jadi bersama-sama KPK kita bangun sistem ini.
Kita membawa satu sistem holistik.
Di mana di dalamnya itu UMKM itu menjadi tumpuan.
Tadi Bangga Wisata Indonesia misalnya oleh Sandi, dia bilang ini.
Oke, kita masukin semua. Kenapa mesti keluar? Kenapa tidak wisata Indonesia?
Tapi kita harus perbaiki infrastruktur, kita perbaiki transportasi, kita perbaiki komunikasi.
Jadi penyelesaian harus holistik.
Nah, itu yang mempentingkan koordinasi yang ketat.
Dan saya lihat Pak Budi itu melakukan tugasnya, Pak Sandi melakukan tugasnya.
Dan Presiden memberikan umbrellanya pada kami.
Sehingga dengan demikian ini semua jalan.
Tidak bisa hanya omong saja.
Gampang hanya melihat dari satu angle, tidak bisa.
You have to look at from many angles untuk membuat tadi keputusan yang tepat.
Dan itu bermanfaat buat orang banyak.
Nah, di situlah peran pentahelix ini juga ya.
Supaya bisa Pak Budi Karya mungkin pentahelix ini apa Pak?
Manfaat yang mulai dirasakan dari menggabungkan dan berkoordinasi.
Berbicara dengan lintas sektor ini, Pak.
Ya, kalau kita sendiri itu kadang-kadang cupet ya.
Cuma ngomong tentang dirinya sendiri ya.
Sekarang saya dengan Mas Budi, dengan Pak CT, tiba-tiba bisa bikin kayak gini kan.
Ini salah satu contoh pentahelix.
Gak mungkin saya bikin seperti ini. Ya.
Dengan Pak Rektor, nggak mungkin kami membuat double degree, ya.
Beliau-beliau yang melaksanakan.
Hilirisasi mereka yang lakukan.
Dengan Kakor Lantas, ini aku bukan main, terima kasih sekali.
Dengan BUMN BUMN ini, mereka adalah yang memberikan satu hal KPI kami itu ada di mereka.
Pak Budi Karya, kita masih mau nunggu presiden atau kita hantam dulu?
Pak Presiden nanti langsung di depan.
Oh, langsung di depan.
Kita buka, terus Pak Presiden langsung lihat pameran.
Karena itu adalah legacy Pak Jokowi.
Membuat budaya baru tentang angkutan massal.
Dengan demikian berarti kita melanjutkan untuk prosesi.
Betul, tapi tidak hanya berdua Pak Luhut dan Pak Budi Karya.
Oh, ada.
Namanya juga pentahelix.
Jangan lupa tanpa pariwisata perhubungan sepi.
Nah, Untuk itu kami memanggilkan untuk Pak Sandiaga Uno bergabung bersama kami di atas panggung. Iya, ya kan?
Ini melakukan pentahelix ya.
Betul, iya. Ini pentahelix di antara rekan-rekan kabinet lah kalau yang sini ya.
Oke, selanjutnya kami persilakan.
Ini kita sudah ini Pak, tuas yang akrab dengan Pak Yusman Syafi'i Jamal.
Ini tuas pesawat, Pak.
Pak Luhut sepertinya sudah biasa ini.
Kalau di pesawat itu ada V1, V2, VR, Pak.
Ani kami persilakan untuk memulai prosesi Hub Space 2023 dengan bersama-sama.
Yes, silakan didorong.
Sebentar lagi pesawat kita akan lepas landas dalam hitungan.
5, 4, 3, 2, 1. We've been clear for takeoff.
Mari berikan tepuk tangan yang meriah. Ya.
Terima kasih Pak Luhut, Pak Budi Karya Sumadi.
Dan Pak Sandi.
Pak Sandi udah megang mic mau pidato.
Nggak ada waktu Pak buat pidato. Apa mau pantun dulu Pak?
Dengan demikian kami mengumumkan bahwa
Tiga resmi dibuka. Wih, tepuk tangan untuk kita semua. Mudah-mudahan Pak Sandi juga bikin travel fest.
Hari ini, tahun ini ya Pak ya. Iya. Karena benar kata benar, perhubungan akan sepi kalau pariwisatanya Pariwisatanya tidak.
Berjalan juga. Lesu, Jadi kalau Pak Sandi kerjanya makin keras, maka Pak Budi Karya. Iya, betul.
Sumadi juga otomatis ketimbahan banyak kerjaan gitu. Saling kesinambungan semuanya ya.
Betul. Dan itu tadi sudah menjadi bagian dari prosesi Hub Space 2000.

Tentang cinta menemui cinta.
Dan siang seakan berahu.
Dapat aku dengar.
Rindumu memanggil namaku.
Saat aku tak lagi di sisimu.
Ku tunggu kau di keabadian.
Aku tak pernah pergi.
Selalu ada di hatimu.
Kau tak pernah jauh.
Selalu ada di dalam hatiku.
Oh, sukmaku berteriak.
Menegaskan ku cinta padamu.
Terima kasih pada.
Saat aku tak lagi di sisimu.
Ku tunggu kau di keabadian.
Cinta kita melukiskan sejarah.
Menggelarkan cerita penuh sukacita.
Caci.
Oh, saat aku tak lagi di sisimu.
Ku tunggu kau di keabadian.
Cinta kita melukiskan sejarah.
Menggelarkan cerita penuh sukacita.
Sehingga siapa pun insan Tuhan pasti tahu cinta kita sejati.
Oh, lembah yang berwarna membentuk, melekuk, memeluk kita.
Dua jiwa yang melebur jadi satu dalam kesucian cinta.
Cinta kita melukiskan sejarah.
Menggelarkan cerita penuh suka.
Sukacita.
Sehingga siapa pun insan Tuhan pasti tahu cinta kita sejati.
Terima kasih, Olivia. Terima kasih,
Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Olivia.
Dan ini kita udah resmi ya, Hubspace 2023 ya.
Sudah resmi, sudah jalan.
Tengah boleh untuk supaya kita terlihat oleh seluruh penjuru.
Tamu yang terhormat.
Betul, dan dalam jarak sekitar 5 sampai 10 meter dari kita tempat kita duduk sekarang.
Bapak Presiden sedang meninjau area lokasi Hub Space 2023.
Jadi kami persilakan juga kepada Bapak Ibu yang ingin melihat-lihat.
Ya, jadi kami mengucapkan terima kasih atas kehadirannya.
Dan kami persilakan untuk mengunjungi sejumlah area di Hub Expo dan Hub Travel di Jakarta Convention Center.
Dan saya Budi Adiputro undur diri.
Sebelum kita betul-betul undur diri, saya ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada pihak-pihak yang telah membantu terselenggaranya acara pada pagi hari ini.
Dan mereka adalah?
Lion Air Group, PT Kereta Cepat Indonesia Cina, Gojek.
PT MRT Jakarta, Pertamina International Shipping.
jiepe kawasan jepang
JIEPE Kawasan Ekonomi.
jiepe kawasan jepang
Multi Ocean Shipyard, Celebes Railway Indonesia, Angkasa.
pt angkasa pura ii the leading indonesia airport company
Angkasa Pura II, the leading Indonesia Airport Company.
PT ASDP Indonesia Ferry Gapura Angkasa.
PT Pelabuhan Tiga Bersaudara.

PT Ambang Barito Nusa Persada.

Pelayaran Bahtera Adiguna, PT LRT.
Jakarta, PT Pertamina Patra Niaga.
PT Kereta Api Indonesia Persero, Astra Group.

Dan banyak sekali.
PT Jasa Marga Persero Tbk.
Wuling, Pelni, dan PT Energi Makmur Buana serta Invi.
Nah, dikarenakan para tamu yang terhormat masih saling bersilaturahmi.
Karena mungkin sudah lama sekali tidak bertemu ya. Betul.
Kita langsung saja juga menyaksikan sebuah penampilan dari Mirabeth.
Andai kata dunia bertabur cinta.
Kasih sayang antar insan di dunia.
Aman tentram rasa di jiwa.
Alangkah indah hidup kita.
Andai kata insan saling mencinta.
Berbagi kasih tanpa membeda.
Aman tentram rasa di jiwa.
Alangkah indah hidup kita.
Cinta, tebarkan cinta kasih di dunia.
Cinta, maha dahsyatnya Sang Mahadaya.
Andaikan kau ubahkan imbauan.
Hidup akan damai tetap selalu.
Dalam kasih kita menyatu.
Mengarungi hidup yang syahdu.
Cinta, tebarkan cinta kasih di dunia.
Karena cinta maha dahsyatnya sang maha daya.
Cinta, tebarkan cinta kasih di dunia.
Karena cinta.
Maha dahsyatnya Sang Maha Daya.
Cinta.
Andai kata dunia bertabur cinta.
Kasih sayang antar insan.
Alangkah indah hidup kita.
Kasih di dunia.
Kasih di dunia.
Kami Trivanita dan juga.
Sampai ketemu lagi. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.